Mas, tak kasih waktu, oh, tak kasih hitungan tiga ya. Kalau Anda nggak bubar,
Tabrak dan bubarkan kerumunan massa.
Perintah tegas ini disampaikan Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Ahmad Lutfi.
Kepada seluruh jajarannya di 35 Polres se-Jawa Tengah.
Perintah tabrak dan bubarkan diambil seiring masih banyaknya masyarakat.
Yang mengabaikan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Terlebih, di masa menjelang pergantian tahun,
Yang biasanya banyak digelar acara pesta ataupun perayaan dengan mendatangkan banyak orang.
Tak tanggung-tanggung, mereka yang nekat menggelar kegiatan dengan kerumunan di Jawa Tengah.
Akan diproses hukum sesuai dengan aturan yang ada.
Kita tidak usah ragu-ragu.
Di 20 ulangi 35 kabupaten kota kita sudah punya perda.
Sudah punya perbub dan perwali.
Gunakan itu untuk memberikan efek deteren kepada masyarakat.
Himbauan saat ini hampir sudah merata tiap hari.
Tetapi sekarang tidak cukup dengan himbauan.
Tapi ambil tindakan yang membuat masyarakat kita menjadi terdidik.
Memasuki masa liburan Natal dan Tahun Baru,
Polda Jawa Tengah bersama Kodam 4 Diponegoro akan menerjunkan personel ke jalan-jalan hingga
Untuk menggelar operasi justisi protokol kesehatan.
Pasalnya, Jawa Tengah terus menjadi sorotan Satgas Penanganan COVID.
Karena penambahan kasus positif COVID-19 harian dan angka kematian yang masih tinggi. Damar Sinuko,